Sebenarnya di dunia nih, global saat ini.
Ama, ama aku mau ke Ponti, ama, ama aku mau.
Kalau kering kan kayak gini nih bisa Bisa menghitam. Menghitam.
Di dua kondisi yang sebetulnya kontradiktif.
Ciumbuleuit, nah itu gue sering nginep di situ.
Mengeluarkan peringatan selama musim liburan Natal dan Tahun Baru.